Saudara, ratusan jemaah calon haji embarkasi Jakarta Pondok Gede 1 telah tiba di Bandara Amaah, Madinah, Arab Saudi pada Minggu siang.
Sebanyak 393 jemaah calon haji embarkasi Jakarta Pondok Gede 1 telah tiba di Bandara Amaa, Madinah, Arab Saudi pada Minggu pagi.
Jemaah calon haji kloter pertama ini langsung dibawa ke tempat penginapan di wilayah Simaliah atau utara Masjid Nabawi.
Mereka akan tinggal di Madinah selama 9 hari untuk menjalankan ibadah sunnah salat Arba'in di Masjid Nabawi.